Kita beralih ke informasi lainnya, menjelang Ramadan, Dinas Perhubungan Jakarta Pusat melakukan razia parkir liar di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dalam razia tersebut, 27 unit sepeda motor yang diparkir di trotoar diangkut oleh petugas.
Satu persatu kendaraan roda 2 yang diparkir di trotoar di kawasan Pasar Tanah Abang diangkut dengan truk Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Petugas merazia kendaraan yang parkir di sembarang tempat di Pasar Tanah Abang karena kerap mengganggu lalu lintas di wilayah tersebut, terutama menjelang Ramadan.
Menurut Kepala Seksi Operasi Suku Dinas Jakarta Pusat, razia ini menyasar pengendara yang parkir liar di wilayah Tanah Abang.
Tujuh unit kendaraan roda 2 diangkut oleh Dishub dan razia ini akan terus dilakukan sampai bulan suci Ramadan.
Kendaraan yang terjaring akan dibawa ke Kecamatan Tanah Abang.
Hari bulan Ramadan karena memang masyarakat ini lebih antusias menjelang Ramadan karena kalau tidak.
Kita tertibkan setiap
Hari pasti makin hari makin tambah parah.